Yang sekarang makin bias ke mana-mana.
Tentang kematian almarhumah Vina dan almarhum Eki.
Yang dinilai tidak wajar.
Jadi kami tidak dalam rangka menyudutkan siapa pun.
Di samping membantu pihak kepolisian.
Juga mendorong pihak kejaksaan.
Untuk juga memantau kasus ini.
Begitu juga dengan pengadilan.
Karena ini sudah berjalan dari proses penyidikan.
Artinya instrumen penegakan hukum Indonesia.
Yang meninggal tidak wajar ini.
Ada fungsi pembelaan hukum, pendampingan.
Yang sudah juga melakukan fungsi.
Memeriksa berkas, penyidikan, dan penuntutan.
Yang telah memutus perkara ini.
Artinya sudah berkekuatan hukum tetap.
Bahwa sebagai seorang praktisi.
Posisi saya juga adalah hari ini.
Yosi mengatakan kepada saya.
Bang, saya ingin meluruskan.
Dari orang-orang yang sekarang.
Banyak yang harus diluruskan.
Karena itu beliau khawatir.
Akan dijadikan orang untuk satu.
Jangan kejadian kayak yang kemarin-kemarin gitu.
Setelah disampaikan oleh.
Saudara atau Adinda Yosi ini.
Pak Jokowi, Bapak Wakil Presiden.
Sampai para hakim Mahkamah Agung.
Apalagi ada perintah sudah dari Bapak Presiden.
Itu poin pertama yang akan dijelaskan oleh.
Poin yang kedua, sesuai dengan undangan saya.
Benar nggak sih keterlibatan anak jenderal?
Dan saya sering diminta pendapat oleh media.
Jadi kalau saya tampil, saya mesti punya data.
Karena praktisi hukum harus mendalami.
Saya akan menjelaskan berdasarkan penelusuran kami.
Yang terlibat dalam persoalan ini.
Di Jawa Barat yang terlibat dalam persoalan ini.
Itu dua poin yang kedua.
Dan itu adalah kode etik advokat.
Tentang sosok orang tua PS.
Bagaimana dia dalam kesehariannya?
Semua by proses untuk kebenarannya.
Justru melebar ke mana-mana.
Untuk menjelaskan secara detail.
Dicerna oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Menjadi kuasa hukum saya, Bang. Ya, makasih.
Ya. Kalau nggak ada abang, ke siapa lagi? Pasti.
Orang tua almarhum Eki dan Vina.
Dan bapaknya almarhum Vina datang kepada saya, Bang.
Dan almarhum Vina di.
Saat itu ibunya Vina sedang berada di luar negeri, Bang.
Akan ada gelar perkara di Polda Jabar, Bang.
Saat itu akan dilakukan gelar perkara di Polda Jabar.
Di tanggal kalau nggak salah.
Kuasa saya berdasarkan laporan dari.
Orang tuanya korban yang bernama Eki.
Itu di tanggal 31 September.
2016. Oke, saya langsung bergerak.
Saya kerja, saat itu saya langsung ke Polda.
Dapat tanda tangan dari mereka, para keluarga, Bang?
2 hari ke depan atau 3 hari ke depan saya melakukan gelar perkara di Polda.
Hanya saya sebagai pengacara para korban.
Pengacara 5 tersangka saat itu, Bang.
Itu Bapak Jonggi Nainggolan.
Dalam apa namanya?
Itu tidak dibahas masalah.
yang kita bahas hanya tiga ratus empat puluh dan tiga ratus tiga puluh delapan
Bahwa klien saya bukan pembunuh.
Kata JN, pengacara tersangka, Bang.
Klien abangnya lima tersangka ini bukan pembunuh.
Sudah ada salah satu tersangka yang di bawah umur sudah disidangkan.
Nggak mungkin dong kalau sudah disidangkan.
Sekarang dari kepolisian ke kejaksaan itu kan.
Iya, ada proses kan. Dari kejaksaan ke pengadilan pun ada proses.
Saya pikir tidak mungkin kalau ini.
Dan awal perkara ini.
Dugaannya kecelakaan lalu lintas.
Kecelakaan di tanggal.
Dia tanggal 31 membuat.
Selang berapa lama ya, 1 bulan kayaknya.
Itu disidangkan, Bang, di PN Kota Cirebon.
Saya mengawal kasus persidangan itu dari awal sampai putusan.
Bahwa kenapa ini sidang harus tertutup?
Penjelasan dari pihak pengadilan.
Itu kasus asusila tidak dibawa dalam materi sidang.
Hanya pasal 340 dan 338 pembunuhan.
Setiap kali sidang di pengadilan, saya pasti statement di media.
Putusan dari pengadilan, dari hakim itu.
Saya berbicara dengan pengacara Saka.
Dia itu kan vonis 8 tahun.
Nah, saat vonis itu saya berbicara dengan pengacara Saka itu.
Tapi bandingnya itu bukan masalah salah tangkap.
Tetapi banding itu terhadap vonis yang 8 tahun.
Jadi dia mau merubah vonis itu.
Menjadi vonis yang 3 tahun 6 bulan itu, Bang.
Nggak ada masalah di pengadilan PN Kota Cirebon.
Masalah itu terjadi waktu pertama sidang.
Banyak masyarakat yang mau melihat.
Tetapi mereka kecewa karena sidang tertutup.
Makanya waktu itu saya langsung statement di media, Bang.
Waktu putusan pun mereka banding itu loh.
Makanya saya kaget waktu 8 tahun ke depan ya Bang ya.
Begitu ada film tentang 7 hari meninggalnya Vina.
Kok bermunculan statement-statement yang bahwa ini adalah salah tangkap.
Di 2016, kenapa Anda tidak upaya hukum?
Dan yang 8 tetap di 8 tahun.
Ketika gelar perkara itu.
Di situ yang justru dibedah itu adalah tentang.
pembunuhan berencana tiga ratus empat puluh dan tiga ratus tiga puluh delapan
Tidak ada kaitannya dengan urusan perkosaan.
Dan atau masih proses di kepolisian.
Ada tidak kekacauan, kegaduhan?
Sehingga banyak pihak menganggap bahwa ini ada.
Ada nggak waktu itu kekacauan, keributan, dan lain-lain?
Kalau hakim menjawab dia selalu apa ya?
Ketika di persidangan itu.
Seperti apa yang Yosi dengar?
Baik dari pelaku tersangka.
Waktu saya mengawal sidang itu.
Satu sudah lebih dulu kan yang di bawah umur.
Ada 11 orang terdakwa saat itu, Bang?
Sekarang itu sudah dilakukan penangkapan.
Di satu sisi kita sudah melihat bahwa.
Mereka setelah mendengar keterangan semua pihak.
Polisi. Pertanyaan saya kepada Saudara Yogi.
Percaya nggak saudara sekarang dengan apa yang telah dilakukan polisi demi mengungkap kasus ini?
Saya percaya sepenuhnya pada Polri, Pak.
Waktu awal aja, ini Polri sudah sangat bagus ini.
Menangkap para tersangka saat itu ya Bang ya?
Menangkap para tersangka selang berapa hari ya.
Dari tanggal, dia kan ditangkap itu kan tanggal 29 tuh. Iya.
Dari pembunuhan tanggal 27, 29. Iya.
Itu sudah sangat bagus buat Polri, apresiasi buat Polri.
Makanya abang tadi bilang bahwa apakah saya percaya kepada Polri?
Karena Polri itu adalah ujung tombak kita di bidang hukum pidana.
Jadi tidak ada kejanggalan ketika dilakukan proses penyidikan, penyelidikan, penyidikan sampai mereka divonis. Tidak.
Masalah surat kuasa bagaimana sebenarnya?
Apakah sudah dicabut atau belum ini?
Surat kuasa terhadap Yosi dari keluarga almarhum Eki dengan keluarga Vina.
Saya juga sebenarnya sangat kecewa nih terhadap keluarga Vina.
Karena pertama, waktu itu dia statement di media bahwa tidak ada pengacara yang membela dia.
Karena mereka orang tidak punya.
Saat itu saya menjadi kuasa hukum keluarga korban loh, dua-duanya loh. Nggak dibayar.
Dan saya membela kasus ini tanpa pamrih, Bang.
Dari keluarga Vina dan keluarga Eki.
Yang kedua, saya sangat kecewa dengan keluarga Vina.
Dengan dibuatnya film ini, dia tidak konsul kepada.
Berita-berita masalah perkara Egy dan Vina.
Karena dengan adanya film tersebut.
Jadi idealnya sutradara itu harus koordinasi dan konsultasi kepada kuasa hukum.
Karena kuasa hukum yang tahu perjalanan kasus ini.
Karena yang membuat legal opini kan saya, Bang.
Jadi karena itu, Adinda Yosi, kita sudah dorong.
Penyidik Polda Jabar untuk memeriksa pihak production house.
Yang kedua, kita juga mendorong.
Karena begini, keterangan yang berbeda-beda itu.
DPO itu kan dari keterangan awal.
Nah, kemudian ada dugaan yang menyuruh merubah itu.
Yang kita duga berinisial JG.
Karena itu Polda, kita dorong Polda Jabar untuk memproses dan memeriksa.
Dua orang tadi, ada PH dari film dan ada juga seorang lawyer.
Kalau memang satu, clear sampai di situ.
Terkait dengan banyaknya beredar informasi bahwa ini seolah-olah melibatkan anak seorang jenderal.
Ada jenderal aktif, ada jenderal purnawirawan.
Yang katanya ini orang gede di negara ini.
Nah, sekarang saya jelaskan.
Itu adalah AKBP AD, V, dan D.
Dan sebelum beliau menjadi Kapolres,
Saya nggak mau sebut nama orangnya langsung.
Pertama, kasus ini sudah ditarik oleh Polda Jabar.
dengan sering mikir rupa seperti sekarang hanya berjalan normal hanya saja kenapa ditarik dari
Polda Jabar karena salah satu korbannya adalah anak polisi, yaitu Bapak.
Rudiana. Jadi keluarga dari pihak pelaku dan yang lain-lain ketakutan. Udah tarik aja ke Bandung.
Polda Jabar. Itu dasarnya. Bukan karena atensi publik atau ada kegaduhan di sana. Oke. Berikutnya.
Ada yang menyebut, ini anak Jenderal itu, anak Jenderal AVB. Di sini jelaskan kepada saya berdasarkan data.
Pada saat itu anak beliau baru berumur 2 tahun. Tidak mungkin dong anak 2 tahun ikut geng motor. Ini biar clear nih. Jadi kalau lawyer itu
Hukum untuk memperbaiki dan membantu pihak penegak hukum. Jangan menggiring-giring sampai sekarang.
Prapid nggak jadi-jadi ini barang. Kemudian.
Untuk salah seorang anak bupati.
Kan begitu kan? Anak bupati.
Dan ini dikait-kaitkan dalam satu rangkaian yang katanya ini kerabat.
Pada saat yang bersamaan.
Kalau disebut anak bupati inisial NA.
Ketika dicek, pada saat itu anak inisial NA sama sekali berdomisili di
Kabupaten tempat domisili dia, bukan di Cirebon. Bukan di Cirebon. Dan umurnya pada
Waktu itu sekitar 16 tahun. Dan saat ini anak tersebut memang sedang mengikuti pendidikan di
Akademi Kepolisian. Tapi dipastikan dan keluarganya siap mempertanggungjawabkan bahwa.
Sama sekali anak dari bupati dimaksud sama sekali tidak terlibat.
Tapi sebagai lawyer profesional, kami hanya menyampaikan data yang kami tahu tanpa menuduh, silahkan didalami ini.
Karena itu muncul pertanyaan berikutnya.
Wah, ini ada lagi orang hebat jenderal besar di belakangnya. Ini cucunya.
Sama sekali keterangan yang terkait dengan Jenderal A, Jenderal B, Bupati A, Bupati B itu tidak ada.
Cara memperkuat data ini, memvalidasi data ini.
Silakan datang ke Polda Jabar, silakan datang ke di Mabes Polri. Di sana ada kok.
Ada asisten SDM yang tahu tanggal berapa, bulan berapa Kapolres Cirebon Kota.
Tanggal berapa? Kapoldanya siapa? Dirnya siapa? Kasatnya siapa? Pasti nama.
Berdasarkan informasi yang kami terima, saudara PS ini, kami mohon ini ditelusuri oleh Polri.
Dia ini diduga punya kelompok yang disebut dengan Jack Garis Keras.
Jak Garis Keras ini merupakan kelompok suporter Persija di Cirebon.
Yang sering terlibat beberapa kali bentrok antar supporter dalam kelompok ini dan menjadi aksi terdepan.
Manakala melakukan aksi-aksi bentrok.
Nah, jadi kalau kita lihat di TV sekarang, kelihatan seperti orang yang sangat lugu, data yang kami terima tidak begitu.
Kemudian PS ini adalah tokoh di kalangan dia.
Dan suka memang mensweeping kelompok bola Bobotoh.
Mencopot kausnya, mencopot atributnya.
Dan kami mohon Pak Dirkrimum Polda Jabar yang sekarang sudah dibantu oleh Bareskrim Mabes Polri.
Untuk memeriksa kelompok Jack garis keras ini dan orang-orang yang suka ribut.
Sedangkan namanya itu bukan disamarkan. Yang kami dapat info.
Dari nama PS menjadi R.
Kemudian dalam banyak hal yang kita periksa, data-data, ini ada dugaan sengaja memendam dan tidak mau bicara.
Sehingga mendapat simpati publik.
Nah, polisi yakin saya, insya Allah.
Selesai kita preskon ini, saya percaya Polri akan bergerak cepat untuk memproses ini.
Adapun tentang orang tuanya PS.
Ayahnya di Cirebon itu menggunakan nama Rudi Irawan.
Tapi di Bandung menggunakan nama A. Saprudi.
Kalau dulu kita dengar waktu teroris itu kan banyak orang berubah-ubah nama ya.
Ya, ini bukan berarti teroris, tapi kalau kejahatan kan lebih dari teroris juga bunuh orang.
Orang tuanya PS itu kalau di Bandung namanya A. Saprudi.
Kalau di Cirebon namanya Rudi Irawan.
Pertanyaannya, apa sih motifnya ini kok tukar-tukar nama?
Nah, kemudian kalau ini sengaja dibuat, maka melanggar undang-undang kependudukan.
Setiap orang dilarang membuat data pribadi palsu atau memalsukan data pribadi dengan maksud untuk menguntungkan diri sendiri atau orang lain.
Yang dapat mengakibatkan kerugian bagi orang lain dan diancam pidana 6 tahun penjara.
Saya mendorong agar penyidik Polda Jawa Barat dalam hal ini.
Dirkrimum Polda Jabar, Bapak Kombes Surawan, untuk memeriksa.
Saudara R.I. Rudi Irawan atau A. Saprudi atau Ayah PS.
Saya nggak ngerti yang mana yang benar ini.
Tapi informasi yang kami dapat, beliau diduga ber-KTP ganda.
Nah, inilah beberapa poin-poin.
Rekan-rekan semua yang perlu saya sampaikan.
Saya berharap kalau ada kuasa hukum dari pihak Vina, yang dari sebelah ya, dari pihak Peggy dan lain-lain, tolonglah.
Kalau ada undangan dialog di media, apakah di podcast, apakah di TV, atau apakah namanya.
Yang bersifat uji pemikiran terhadap kasus yang ditangani, datanglah.
Karena menguji berkilaunya berlian yang di tangan saya, ini berlian ini.
Akan dilihat dari berlian tidak, berkilau atau tidak otak saya.
Saya kecil-kecil berliannya, tapi saya percaya, mari kita duduk untuk menguji sejauh mana berkilau cincinmu.
Dan cincin saya, otakmu dan otak saya.
Tapi dalam rangka membedah dan mencari solusi, memproses agar kasus Vina dan Eki bisa selesai.
Ingat, suksesi proses pergantian kepemimpinan nasional Oktober. Bayangkan kalau ini tidak selesai.
Ini jadi hutang hukum politik, maaf, hutang hukum dari Pak Jokowi.
Dan Pak Prabowo pasti juga tidak mau.
Ada beban. Apalagi ini keberlanjutan.
Saya percaya Pak Jaksa Agung pasti sudah bertindak benar dalam pengawasan.
Saya tahu Pak Jaksa Agung orang jujur dan seluruhnya berjalan dengan benar.
Sekarang perlu diproses JN yang diduga mempengaruhi, merubah, menyuruh membuat keterangan berbeda.
Yang kedua, bagaimana memeriksa.
Dan yang terakhir, bagaimana kita meramu agar ini semua cepat selesai dengan baik.
Barangkali itu dari saya, dan untuk penjelasan ini saya sampaikan dan.
Ada yang mau sampaikan, Mas? Sedikit?
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Pak, atas kesempatan yang diberikan kepada saya.
Baik, teman-teman media.
Saya singkat aja informasi yang mau saya berikan.
Pertama, bahwa kita, karena kami ini adalah bagian dari penegak hukum, harus memberikan pencerahan kepada para netizen, harus memberikan pencerahan kepada masyarakat, ya kan?
Terkait dengan isu Vina ini.
Teman-teman, satu yang harus kita pahami bersama.
Perjuangan kita adalah justice for Vina dan Eki.
Ya kan? Saya pikir itu poinnya.
Keadilan itu untuk Vina dan Eki, bukan yang lain.
Lalu kemudian, apakah keadilan untuk Vina dan Eki ini sudah terwujudkan hari ini oleh penegakan hukum Indonesia?
Karena 8 pelakunya sudah diadili.
Dan ini sudah inkrah dan diputus oleh pengadilan.
Dan dinyatakan secara sah dan meyakinkan mereka melakukan bersalah.
Atas perbuatan pembunuhan berencana dan juga pemerkosaan.
Kalau saya baca di putusan, ada perbuatan pemerkosaannya.
Apa yang mendalilkan atau meyakinkan hakim kenapa ada pemerkosaan di sini?
Vagina Vina itu terdapat sperma.
Dan ini berdasarkan alat bukti surat forensik.
Itu kenapa sampai kadar situ.
Perihal dengan Peggy hari ini.
Saya pikir kita harus melihat ini secara fakta.
Apakah ada kriminalisasi terhadap Pegi?
Jangan terburu-buru kita menyimpulkan.
Yang dikatakan kriminalisasi adalah ketika seseorang dipersangkakan, kriminalisasi terhadap dia.
Itu misalnya, dia tidak diperbolehkan didampingi oleh pengacara.
Kedua, dia tidak diperbolehkan menghadirkan saksi adicara.
Ini yang dikriminalisasi sebenarnya itu kantor hukum kami.
Saya boleh sebutkan Pak Rasman sebenarnya yang dikriminalisasi.
Dalam beberapa perkara, kami tidak diperbolehkan menghadirkan saksi atau cap.
Sampai pada akhirnya Pak Rasman tersangka.
Terhadap seseorang yang disangkakan untuk melakukan perbuatan gitu.
Tetapi terhadap Eki, dia hari ini berdasarkan informasi yang kami himpun, 68 pengacara sudah mendampingi dia.
Penyidik hari ini sangat fair.
Penyidik memberikan ruang pembelaan kepada Pegi untuk membuktikan apakah benar dia.
Yang disangkakan terhadap pembunuhan Eki dan juga Vina.
Kemudian, ruang terhadap orang salah tangkap itu secara hukum ada.
Silahkan pihak kuasa hukumnya 68 orang tadi.
Saya pikir yang namanya pengacara membuat permohonan pra-peradilan satu hari pun tidak sampai.
Kalau memang secara fakta bisa dibuktikan bahwa dia bukanlah orang yang harusnya disangkakan terhadap perbuatan ini.
Atau ada secara maladministrasi yang dilakukan oleh penyidik salah dalam proses penetapan tersangkanya.
Tetapi apakah dia pelaku atau tidak, itu tidak bisa diajukan dalam pra-peradilan.
Karena ini masuk ke dalam pokok perkara.
Artinya, silahkan mereka hadirkan saksi-saksi ID chart mereka.
Untuk membuktikan apakah ini dia terbukti bersalah atau tidak.
Yang kemudian semuanya kita harus fair.
Kita serahkan kepada hakim yang menentukan apakah dia bersalah atau tidak.
Terakhir, teman-teman, saya berpesan.
Mari kita baca putusan itu secara gamblang, secara keseluruhan.
Kenapa saya bilang kita harus membaca putusan itu?
Di dalam putusan itu, para pelaku ini semua memang sangat-sangat tidak kooperatif.
Tidak ada satupun para pelaku yang mengakui perbuatannya.
Dihubungkan dengan putusan tadi yang sudah inkrah.
Padahal mereka jelas melakukan bersalah.
Saya khawatir ini jugalah yang digunakan oleh
Makanya kita hari ini harus berada pada posisi yang fair.
Sampai pada waktunya nanti akan diputuskan.
Jadi closing statementnya, sebelum ada pertanyaan jika ada.
Tadi jelas penjelasan dari Saudara Yosi bahwa kuasa hukum Saka, anak di bawah umur.
Dia bukan melakukan upaya hukum protes misalnya karena kasus apa? Karena Salah tangkap. Salah tangkap.
Tapi karena dia keberatan dengan vonis.
Nah, ini berbeda nih dengan keterangan dia kemarin di TV.
Atau di media online yang lain atau cetak.
Ada pengacara yang kita duga melakukan obstruction of justice.
Si pengacara yang mengatakan bahwa dia sudah komplain.
Dia sudah lakukan upaya hukum untuk Saka.
Berikutnya terhadap apa yang disampaikan Saudara Rahmat tadi.
Jangankan penyidik, Anda pun puyeng itu.
Tanya lagi yang lain, enggak, 3.
Jadi apa yang dilakukan Polri itu sudah tindakan cepat.
Sekarang ditangkap, dibilang kecepatan.
Tengah-tengahlah, walaupun membela haknya.
Kita mengalami banyak hal dalam laporan polisi.
Tapi dalam beberapa media saya katakan.
Saya melakukan upaya hukum penyelesaian ke dalam.
Dan itu sudah berguguran satu persatu.
Kejaksaan sudah menjalankan tugas penuntutan dengan benar.
Peggy, silakan diikuti bersama-sama.
Baik data maupun komunikasi langsung.
Karena saya melulu nanti membela satu pihak.
Ada tiga pertanyaan untuk Bang Rasman dan juga Bang Yosi.
Kasus ini karena tidak menimbulkan intrik.
Itu sebenarnya diurus oleh Kapolda.
Bukan langsung ke Polda Jabar.
Antara dari yang disampaikan oleh Bang Yosi.
Dan juga Kapolda yang langsung waktu itu mengurus kasus ini. Iya.
Tadi terkait dengan ini waktu 2000.
2017 putusan itu kan memang sampai saat itu.
Abang pun waktu itu juga memang menjadi pengacara waktu itu.
Nah, Bang, bagaimana bisa menjelaskan bahwa ini
Mempertanyakan terkait amar putusan.
Terkait bahwa kok bisa dari 3 DPO.
Setelah kasus ini bergulir kembali 8 tahun.
Apakah ini bisa dibilang karena protes ini mempertanyakan?
Abang pun juga mengikuti amar putusan itu.
Ada 3 DPO, tapi sekarang menjadi satu saja.
Investigasi abang yang lakukan ke PS. Yes.
Terkait dengan bagaimana beliau adalah.
Menjadi anggota dari garis keras itu.
Sebenarnya apa yang mau Abang sampaikan sebenarnya?
Saya pun baru-baru ini tampil bareng dengan beliau.
Dan gelar perkara dari Polres itu selalunya ke Polda.
Itu dilanjutkan kembali persidangannya.
Dan itu sidangnya di PN Kota Cirebon. Cirebon Kota atau Kota Cirebon.
Karena di Cirebon itu saya sering sidang ke sana.
Jadi kasus itu memang tidak mendapat atensi.
Biasa saja, ya paling kami melakukan fungsi supervisi.
Karena kalau semua LP dilapor ke Kapolda,
Kita mau gambarkan bahwa pada waktu itu semuanya normal.
Yang kedua, terkait dengan
Terkait dengan penghapusan dua DPO itu.
Saya sudah cross check ke Polda Jabar.
Bahwa mereka tidak menghapus.
Tapi mereka setelah melakukan gelar.
Memeriksa para terdakwa terpidana ini.
Dan akhirnya berdasarkan keterangan yang berbelit-belit.
Oh, mendekat ke satu nama, itulah Peggy.
Untuk membuktikan situasi ini.
Tentu polisi punya cara.
Apakah dengan menggunakan teknologi?
Dan lain-lain itu kita serahkan kepada Polda.
Tentulah Polda tidak sembarangan bicara itu.
Jabatan, karir, dan institusi.
TS, berdasarkan data yang kami sampaikan.
Bahwa dia ini punya kegiatan ini, ini, ini.
Katakanlah dia itu Jakmania garis keras.
Suka cabut atribut, kalau ribut di depan.
Kontraproduktif dengan keterangan pihak keluarga dia.
Yang mengatakan orangnya polos.
Masa iya sih mereka masih hafal tanggal-tanggalnya 8 tahun yang lalu?
Kita aja yang sudah keluar S3 agak berat menghafal itu.
Tahun yang lalu saya ditanya tanggal berapa, jam berapa.
Skenario ini ada dugaan pemalsuan identitas.
Rame-rame mereka berbohong, rame-rame mereka.
Karena kita nggak mau ini jadi beban kita semua.
Seolah-olah negara ini nggak bisa selesai-selesai.
Nah, inilah yang kita inginkan.
Agar proses pengawalan hukum berjalan dengan baik dan normal.
Sekarang ini kan lagi ada beredarnya CCTV ya Pak, yang dari hasil.
CCTV.
CCTV itu nanti pada waktunya.
Kan sudah diminta dilakukan audit forensik.
Pada waktunya itu akan disampaikan ke publik.
Berdasarkan data yang saya terima dari pihak.
Apakah dari Cina dan lain-lain.
Semuanya akan dibuka secara transparan dan telanjang di depan mata kita semua.
Kalau mereka mengatakan satu, tunggu.
Jangan paksa dua jadi tiga.
Atau jangan paksa 3 jadi 2.
Karena mereka yang melakukan proses penyidikan, bukan kita.
Kayak kami pengacara, kami pendampingan.
Tapi untuk kasus CCTV.
Dia belum pernah diperiksa.
Anak ini lugu banget ya. Siapa sih dia sebenarnya?
PJ ini kita telusuri.
Oh, bapaknya begini, kita telusuri.
Senin kalau bisa, Pak Dir periksa.
Bagaimana kelompok Jack ini.
Termasuk pengacara kalau dia terlibat.
Dan atau orang-orang yang secara sengaja.
Baru yang terakhir, tolonglah.
Tambahkan sedikit sebelum di closing.
Terima kasih buat rekan-rekan media.
Bersyukur hari ini saya menyempatkan diri.
Dan sudah.
Saudara Yosi atau adinda saya ini.
Untuk tidak banyak berkomunikasi.
Jadi kalau Anda ingin keterangan dari dia.
Kita mau bantu Polri, kita mau bantu jaksa.
Supaya kasus ini bisa selesai dengan baik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.